Tergerak dari keinginan untuk membantu bayi prematur yang memerlukan inkubator yang aman dan murah.
Raldi Artono Kustor berinisiatif untuk merancang inkubator rumahan.
Yang dapat digunakan oleh orang tua bayi di rumah.
Iya, dan sang profesor ini pun berharap orang tua yang mempunyai bayi prematur akan terbantu dan tidak merasa takut.
Dengan biaya perawatan bayi prematur yang mahal.
Dan sebetulnya semua bayi prematur itu adalah pejuang dia.
Dia berjuang antara hidup dan mati sendiri sebetulnya.
Dari baru lahir di bumi ini, dia sudah harus berjuang.
Jadi kalau dia selamat, sebetulnya dialah survivor.
Kaki kecil Virus Abinaya Basupati semakin lincah menendang.
Kondisinya membaik dari hari ke hari.
Virus lahir prematur dengan berat 1,35 kg.
Saat usia kandungan 29 minggu,
Sang ibunda Andriani mengalami pendarahan.
Dan dokter pun memutuskan melakukan pembedahan.
Untuk melunasi biaya operasi dan perawatan di rumah sakit yang tidak sedikit.
Andriani dan suami memutar otak untuk mendapatkan bantuan bagi sang bayi.
Kalau di sana memang tidak disebutkan biaya inkubator ya.
Tapi biaya ruang bayinya.
Ruang biaya bayinya itu sehari itu 300.
Dokternya beda lagi.
Dokter anak kalau nggak salah 121 atau 122 lah, sekitar segitu.
Terus dokter umum juga tiap hari.
Terus perawatnya belum.
Nah, itu semua di-include.
Jadi kalau total sehari itu bisa 700 ribuan.
Itu di luar obat.
Persalinan dan perawatan untuk ibu dan anak.
Menguras biaya lebih dari 20 juta rupiah.
Pasangan ini akhirnya memutuskan membawa putra kedua mereka pulang ke rumah.
Dengan informasi dari beberapa teman,
Akhirnya suami Andriani, Abdurrahman,
Mendapatkan pinjaman sebuah inkubator gratis.
Dari seorang profesor teknik Universitas Indonesia.
Inkubator buatan Raldi dikenal sederhana.

Bisa memberikan kehangatan yang dibutuhkan bayi-bayi prematur.
Dalam proses menstabilkan berat badan.
Cikal bakal lahirnya penciptaan inkubator.
Bermula dari melihat inkubator bayi rusak di rumah sang kakak.
Yang berprofesi sebagai dokter anak.
Profesor Raldi tertantang menciptakan inkubator bayi.
Jatuh bangun memproduksi inkubator telah dirasakannya.
Mulai dari membuat prototipe hingga memproduksi secara massal.
Tetapi Raldi akhirnya memutuskan mengabdi kepada masyarakat.
Membuka hati untuk tangan-tangan kecil yang membutuhkan bantuannya setiap hari.
Silih berganti, peminjam datang dan pergi.
Kini, 110 inkubator milik Profesor Raldi tersebar di 26 kabupaten kota.
Dan inilah yang kemudian sebagian orang atau sebagian golongan medis.
Merasa karena inkubator ini ada, jadi orang jadi pengen keluar.
Tak hanya di Indonesia, negara-negara lain pun membutuhkan inkubator Profesor Raldi Artono Kustur.
Melalui inkubator buatannya, Raldi menyalurkan kasih yang tak terbatas.
Membantu keselamatan calon penerus dan pemimpin bangsa.